Sehari pasca pemilihan kepala daerah Kota Makassar.
Warga setempat nampak menikmati Pantai Losari.
Tidak ada kekhawatiran terjadinya bentrok atau konflik pasca pilkada.
Sebelumnya Makassar dan Sulawesi Selatan diprediksi merupakan zona merah.
Yang rawan konflik dalam pilkada.
Sempat ada kekhawatiran ketika hitung cepat mulai menunjukkan hasilnya.
Namun pernyataan dari kontestan yang kalah meredam emosi yang mungkin timbul.
Ini fenomena yang luar biasa, ya, sehingga saya kira contoh-contoh yang kita wariskan kepada the next politician ini adalah bahagian daripada sebuah, bukan juga legacy, tapi sejarah referensi baru bahwa pertarungan itu boleh selesai, tapi perbedaan itu juga harus mengikuti pertarungan itu.
Karena perbedaan-perbedaan itu menjadi lawan bertarung.
Tapi sesungguhnya kita sahabat sejati dalam membangun Makassar yang lebih baik.
Pertarungan di panggung politik memang seharusnya berakhir.
Saat nama pemenang sudah diketahui.
Makassar sudah mencontoh bahwa kandidat yang kalah legowo menerima hasil.
Dan yang menang berterima kasih kepada.
Tiga calon yang kalah karena telah menjadi sparring tarung ya.
Dan tanpa harus saling mencederai dan sebagainya.
Ini ya hal-hal yang ini yang perlu kita biasakan dan budayakan.
Dalam setiap kontestasi pemilihan.
Di balik peran tokoh politik dan masyarakat.
Kesiagaan polisi juga berkontribusi atas keamanan yang terjadi.
Jauh sebelum pilkada berlangsung.
Aparat keamanan telah melakukan berbagai pendekatan kepada tokoh politik.
Tokoh agama, hingga sosialisasi di akar rumput.
Tiga hal yang kita lakukan, preemptif, preventif, dan represif.
Jadi kita berupaya jangan sampai kita melakukan penegakan hukum atau represifnya.
Cukup pada tingkat preventif dan preventif.
Dalam Pilkada Makassar kali ini,
Ada empat kontestan yang bersaing menuju Makassar.
Mereka adalah Dhani Pomanto dan Fatmawati.
Serta Irman Yasin Limpo dan Andi Zunun.
Makassar telah memberi contoh bagaimana seharusnya pertarungan politik dijalankan.
Dalam Pilkada 2020 banyak pihak menganggap Makassar adalah zona merah.
Yang rawan konflik antar pendukung calon yang bertanding dalam pilkada ini.
Akan tetapi, warga Kota Makassar ternyata membuktikan sebaliknya.
Kedewasaan mereka dalam berpolitik haruslah menjadi contoh bagi daerah lain.
Yang akan melakukan pilkada.
Iwan Hermawan, Ahmad Samsudin, Makassar, Sulawesi Selatan.